Kita awali CNN Indonesia Today dari informasi pasca meninggalnya seorang tahanan bersama istrinya di dalam lapas.
Kini petugas lapas kelas 2B Lumajang, Jawa Timur memperketat penjagaan dan pemeriksaan barang bawaan pengunjung yang datang menjenguk.
Sementara polisi terus menyelidiki penyebab kematian korban termasuk memeriksa 9 orang saksi.
Suasana di Lapas kelas 2B Lumajang kini tampak ramai.
Sejumlah pengunjung warga binaan pun mengantri untuk mendaftar pada petugas.
Namun, proses izin besuk warga binaan kali ini diperketat setelah terjadinya insiden meninggalnya Rasid, 30 tahun, warga Desa Pandansari, Kecamatan Senduro, Lumajang.
Yang berstatus tahanan bersama istrinya Siti Fatimah 18 tahun yang sedang membesuk di lapas kelas 2B Lumajang pada Jumat siang.
Prosedur diperiksa sebagainya.
Baik minuman, minuman di sini dilarang ya.
Kemudian makanan.
Dari makanan yang dibawa sih setelah diteliti sih belum sempat dikonsumsi.
Dari kejadian itu kami perintahkan untuk menggeledah kamarnya.
Juga tidak diketemukan barang-barang yang mencurigakan ya.
Ataupun tulisan-tulisan dalam bentuk apa sebagainya tidak ada.
Meski sudah memeriksa 9 orang saksi, termasuk 4 orang petugas lapas,
Namun polisi mengaku masih akan berfokus pada penyelidikan penyebab kematian korban.
Dengan memeriksa botol bekas minuman dan dua gelas ke Laboratorium Forensik Surabaya.
Ini yang masih kita lakukan penyelidikan karena ada botol yang diduga agak menyegar juga.
Itu sudah saya amankan.
Ada gelas juga sudah kita amankan, akan kita periksakan ke Labfor.
Ada kandungan apa di dalamnya?
Dari keterangan ibu tersangka, apa dan penyebab mereka?
Merupakan tahanan Polsek Lumajang Kota yang dititipkan ke Lapas Kelas 2B Lumajang.
Kejadian meninggalnya Rasid terjadi saat istrinya datang menjenguknya ke lapas.
Nur Hadi Wicaksono, Lumajang.